Dan aku tahu cinta kamu juga gak akan goyah.
Yang penting kita akan selalu percaya.
Karena dengan kepercayaan itu adalah kunci kebahagiaan rumah tangga kita.
Terima kasih karena kamu percaya sama aku.
Sekarang yang aku pengen cuma satu.
Aku hidup bahagia dengan kamu, dengan Arshila.
Lepasin, Ma. Udah denger.
Kamu tuh kenapa sih?
Tega kamunya gangguin suami adik kamu sendiri.
Kamu tuh bener-bener udah gak bisa dimaafin lagi.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Dan jangan pernah kembali lagi.
Aku tadi sama sekali nggak tahu, Ma.
Mama itu susah percaya sama kamu.
Lagi tuh susah, udah gak bisa percaya sama kamu.
Kebanyakan bohongnya kamu itu.
Mama justru bingung sama kamu.
Kamu tuh kapan sih sadarnya?
Kamu terima dong kenyataan.
Kalau Raja itu suami adik kandung kamu sendiri.
Dia tuh ayah dari anaknya Putri.
Stop lah gangguin dia terus.
Aku bukan anak tiri, Ma.
Tapi kenapa Mama selalu memperlakuin aku kayak anak tiri, Ma?
Dan semenjak ada Putri, Mama udah gak sayang lagi, Mah, sama aku.
Sepertinya Citra sudah tahu kalau Clara itu bukan anak kandung.
Pantesan, selama ini dia selalu membedakan antara Putri dengan Clara.
Oh, sebentar, Tante. Ini maksud Tante apa?
Clara bukan anak kandungnya Tante Citra.
Roy yang sudah memisahkan tante dari anak kandung.
Dan sudah membohongi tante.
Bilang anak tante sudah meninggal.
Tante jadi menyiksa anak kandung tante sendiri.
Clara anak tante?
Tante tahu dari mana?
Dia yang sudah membantu kelahiran Clara.
Dia baru menceritakan semua ini.
Enggak, ini lucu banget buat dia.
Jadi selama ini Tante Citra dia ngebesarin anak, tapi dia nggak tahu itu anak siapa gitu.
Pasti bilang kalau dia mungut anak itu dari mana untuk menggantikan anak Citra yang sudah meninggal.
Karena Roy juga tahu Citra nggak mungkin mau membesarkan anak tante.
Ya cuman masalahnya kenapa si Roy itu nggak pernah cerita sama tante?
Yang Tante tahu sekarang adalah Tante akan membuat apa saja untuk membuat Clara mendapatkan seseorang yang dia benar-benar cintai.
Tante akan melakukan apa saja.
Tante akan membayar semua kesalahan Tante.
Bagus itu, Tante.
Aku setuju banget, aku bakal dukung itu.
Sekarang gini, Clara itu kan anak kandungnya tante, ya kan?
Itu artinya tante harus dapetin semua kemauan Clara.
Nah, sekarang yang dibawa Clara itu Raja.
Itu artinya kalau Raja sama Clara, Mona bakal nikah sama aku ya.
Diego, tapi tante mohon, tante minta tolong sama kamu untuk jangan kasih tahu siapa pun soal ini, terutama Clara.
Tante takut Clara pasti gak akan menerima semua ini dan dia pasti gak akan maafkan Tante.
Udah, tante tenang aja ya.
Tapi tante takut nanti dia malah menjauhi tante.
Clara gak bakal jauhin tante.
Aku janji, asal tante juga janji, Mona harus nikah sama aku.
Terserah. Mama udah gak ngerti kamu tuh mikirnya apa, kayak gimana udah gak ngerti.
Jadi sekarang mama cuma minta kamu pergi dari sini.
Dan jangan lagi kamu ganggu kebahagiaan mereka.
Clara juga pengen bahagia, Ma.
Clara juga manusia.
Aku mohon kamu percaya sama aku.
Aku berani bersumpah.
Kamu percaya sama aku, sayang.
Sayang, aku berani bersumpah.
Kamu percayakan sama aku? Kamu percayakan sama aku? Aku percaya kok sama kamu. Dan aku tahu.
Kamu juga gak akan goyah. Yang penting kita akan.
Selalu percaya. Karena dengan
Sekarang yang aku pengen cuma satu.
Aku hidup bahagia dengan kamu, dengan Arshila.
Mama lega lihat kalian seperti ini.
Nanti kalau papa kamu udah sembuh.
Kita buat syukuran ya untuk pernikahan kalian yang gak sempet dirayakan waktu itu.
Dan Mama janji, Mama gak akan pernah biarin Clara untuk ganggu kalian lagi.
Ngapain tante ke sini?
Tante pasti mau ngetawain aku kan, Tante?
Tante seneng kan?
Karena sekarang aku udah gak akan bisa bahagia lagi.
Dan aku gak akan bisa dapetin apa yang aku mau, Tante.
tante gak usah soal baik ya tante
Ya, Tante. Gak usah Tante sok-sok peluk-pelukin aku gitu.
Ini semua gara-gara papa kamu.
Andai saja aku tahu dari dulu soal kamu, Clara.
Eh, Clara, Clara, hey.
Tante Andis tuh bukannya sok-sok kasihan sama lo.
Tapi dia tuh beneran kasihan sama lo.
Kita berdua tadi lihat lo dibuang gitu aja.
Jadi kalau saran dari gue sih, mendingan lo gabung sama kita, terus kita hancurin mereka.
Gue gabung sama kalian berdua.
Gue gak akan pernah mau gabung sama kalian berdua.
Tante, udah.
Udah, gak usah gegabah.
Biarin aja dulu.
Ini semua gara-gara Roy.
Kamu lihat sendiri kan, anakku masih hidup.
Tapi dia membenciku.
Ah, udahlah tante.
Udah, mendingan sekarang tante tenang aja.
Yang jelas kita bakal balas Roy, Tante.
Kita bakal hancurin dia.
Putri juga bahagia lihat papa.
Apalagi sekarang papa udah sembuh.
Oh ya Putri.
Mama dan Papa punya hadiah buat kamu.
Kalung ini pemberian Papa.
Waktu mama dan papa menikah dulu.
Dan sekarang mama mau kalung ini kamu yang pakai.
Clara diundang gak?
Aku mau Clara datang ke pesta syukuran aku.
Gak mungkin aku hamil.